Kita ke Bali, gempa dengan kekuatan 5,8 skala Richter mengguncang Pulau Bali pada pukul 16.54 waktu Indonesia Barat.
Berdasarkan akun Twitter BMKG, titik gempa diketahui berada sekitar 89 km timur Laut Karangasem dan tidak berpotensi tsunami.
Titik gempa berada di 7,54 lintang selatan dan 115,58 bujur timur.
Pusat gempa berada di kedalaman 366 km.
Gempa ini tak berpotensi tsunami.